Terkait kondisi perekonomian global yang sedang melambat, Presiden Jokowi mengatakan perekonomian Indonesia tidak akan terpengaruh.
Hal itu disebabkan oleh dasar ekonomi Indonesia ataupun fundamental ekonomi Indonesia yang masih dalam kondisi baik.
Jokowi mengatakan hal ini dapat dalam kunjungannya di pusat perbelanjaan E-Walk Balikpapan, Kalimantan Timur, minggu kemarin.
Kita tahu semuanya ya, bahwa harga komoditas sekarang ini baru turun.
Tapi ini sudah mulai bergerak naik sedikit mulai.
Baik yang berkaitan dengan batu bara, dengan kelapa sawit, ini mulai bergerak naik.
Minyak juga sedikit bergerak naik.
Sehingga saya malam hari ini ingin melihat geliat ekonomi di Kalimantan Timur, di Provinsi Kalimantan Timur, terutama di Kota Balikpapan seperti apa.
Kalau saya melihat tadi keramaian yang ada di
Di pusat ekonomi, di sini saya kira pergerakan ekonomi itu kelihatan.
Ini bukan sebuah harapan ya, tetapi optimisme yang ditunjukkan oleh masyarakat kita.
Meskipun global ekonomi masih mengalami perlambatan, tetapi ekonomi kita masih fundamentalnya masih baik.